Sejumlah warga yang didominasi emak-emak.
Nyaris terinjak-injak di depan pasar Blok A.
Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Saat berebut sembako pada Senin siang.
Para pengunjung dan pedagang pasar.
Berdesakan untuk bisa mendapatkan sembako.
Yang dibawa iring-iringan Presiden Joko Widodo.
Saat datang ke pasar Tanah Abang.
Diketahui Presiden Joko Widodo berkunjung ke Tanah Abang.
Untuk memastikan perkembangan penjualan di pasar.
Usai pencabutan PPKM.
Kasus hilangnya 500 ton beras Bulog.
Di cabang pembantu Pinrang, Sulawesi Selatan.
Menyeret dua mantan pejabat Bulog.
RW dan MI masing-masing mantan kepala Bulog.
Cabang Pembantu Pinrang.
Dan mantan kepala gudang.
Diduga menjual 500 ton beras Bulog.
Senilai lebih dari 5 miliar.
Untuk kepentingan pribadi.
Usai diperiksa Kejaksaan Tinggi Sulawesi Selatan.
Pada Senin pagi, keduanya ditetapkan.
Adapun tersangkanya adalah
Kepala Gudang Lampak.

2022.
Adalah sebagai pimpinan cabang pembantu.
Sementara kuasa hukum tersangka.
RW mengakukan permohonan.
Agar kliennya menjadi justice kolaborator.
Untuk membongkar aliran dana.
Pengelepasan beras Bulog dalam kasus ini.
Kami juga tadi sudah.
Mengajukan permohonan untuk menjadi
Nah, harapan kami setelah permohonan kami.
Masuk, kami berharap.
Penyidik Kejaksaan Tinggi Sulsel.
Bisa menindaklanjuti permohonan.
Klien kami dengan.
Aliran-aliran dana yang mungkin.
Sampai ke pihak-pihak tertentu.
sebelumnya empat belas desember dua ribu dua puluh
Kejati Sulsel lebih dulu menetapkan.
IR, pemilik CV Sabang Merauke Persada.
Yang merupakan rekanan Bulog cabang.
Pembantu Pinrang tersangka.
Atas dugaan korupsi ini, negara dirugikan.
Lebih dari 5 miliar rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu